Kita akan segera bergabung dengan Muri Kuswari untuk membahas bagaimana pentingnya peningkatan kesadaran masyarakat Indonesia.
Akan betapa pentingnya gizi dan juga nutrisi.
Ada Muri Kuswari, Chairman Anoki, yaitu Association Nutritionist Olahraga dan Kebugaran Indonesia.
Selamat malam, Mbak Fani.
Ya, Mas Muri, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Saya harus mengucapkan selamat Hari Gizi Nasional terlebih dahulu.
Terima kasih, Mbak Fani.
Ya, permasalahan gizi masih menjadi PR besar, pekerjaan rumah besar tidak hanya bagi masyarakat Indonesia saja.
Namun juga khususnya pemerintah.
Anda melihat kalau kita berbicara masalah gizi, nutrisi, ada skupnya ada banyak begitu, mulai dari malnutrisi,
Kemudian yang paling sering kita jumpai adalah kasus-kasus gizi buruk masih melanda daerah-daerah begitu di Indonesia.
Seberapa genting sih, seberapa bahaya sih permasalahan gizi saat ini?
Sebenarnya ketika kita bicara masalah gizi, artinya di Indonesia sebagai negara berkembang masalahnya sama.
Gizi lebih dan gizi kurang.
Sehingga sebenarnya kita juga dilanda dua masalah yang dua-duanya itu saling berkebalikan.
Gizi rendah, yang stunting, yang gizi buruk juga banyak, yang obesitas juga banyak, apalagi di daerah perkotaan.
Sehingga PR besar bagi pemerintah.
Di mana setiap tahun kita punya program dan penurunannya nyaris sedikit.
Dan target kita masih panjang untuk mengatasi masalah gizi buruk ini.
Oke, berarti seimbang antara kelebihan gizi, kemudian tidak hanya kekurangan tapi juga kelebihan gizi masih menjadi PR-PR, masalah-masalah yang selalu kita hadapi setiap hari.
Ini menurut Anda dikarenakan oleh faktor apa?
Apakah karena kesadaran masyarakat akan pentingnya atau bahayanya gizi berlebih kah?
Yang masih kurang atau peran pemerintah untuk lebih engage tentang masalah gizi ini juga masih kurang?
Sebenarnya kepedulian masyarakat juga kurang karena pemerintah yang belum secara komprehensif untuk mengatasi masalah gizi dengan program pemerintah.
Sebenarnya banyak program pemerintah, mulai dari 1000 Hari Kehidupan.
Di mana mulai ketika ibu mengandung sampai anak berusia 2 tahun.
Itu menjadi gizi penting bagi siklus kehidupan manusia.
Sehingga ketika 1000 hari kehidupannya baik, maka kehidupan seseorang itu menjadi lebih baik pula dan produktivitas dia meningkat.
Nah, pemerintah punya banyak program, tentunya dengan kerjasama dari akademisi dan juga praktisi.
Contoh kayak tahun ini sebagai Hari Gizi Nasional mengangkat tema adalah peningkatan konsumsi buah dan sayur Nusantara.
Nah, ini membuat bagaimana supaya masyarakat banyak mengkonsumsi sayur.
Karena kita cuma sepertiga konsumsi sayur.

Nah, itu membuat resiko untuk penyakit penyakit tidak menular itu meningkat gitu.
Oke, tantangan percepatan gizi di Indonesia sekarang ini di Hari Gizi Nasional ini akan seperti apa, Mas Muri?
Nah, sebenarnya kita punya kawasan yang luas seluruh Indonesia.
Artinya penyampaian edukasi ke masyarakat itu menjadi penting agar mereka lebih aware terhadap gizi.
karena gizi yang baik itu bukan berarti makanan yang mahal
Gizi yang baik itu bukan berarti makanan yang mahal.

Bagaimana sebenarnya gizi yang baik adalah dengan memilih makanan yang sehat, bukan makanan yang mahal.
Sebenarnya itu tantangan yang terbesar bagi pemerintah.
Oke, terakhir Mas Muri, singkat saja, pola gizi berimbang itu seperti apa sih?
Kalau dulu kan kita kenal ada 4S, 5S, 4 sehat, 5 sempurna.
Kalau sekarang pola gizi berimbang, apa bedanya?
Atau apa sih yang masuk dalam kriteria?
ketika dulunya ketika kita mulai mengambil gizi berimbang kita mengambil gizi berimbang
Ketika dulunya ketika kita bicara 4 sehat 5 sempurna adalah sempurna dengan susu.
Padahal seseorang yang kurang konsumsi protein, ada yang kurang konsumsi karbohidrat.
Menjadi sama, menjadi sempurna dengan susu.
Nah, ini yang menjadi berbeda.
Kemudian sekarang prinsip gizi seimbang adalah makannya beraneka ragam.
Artinya banyak jenis karbohidrat yang masing-masing memiliki zat gizi yang baik bagi tubuh kita.
Banyak jenis protein, harus konsumsi protein tinggi, rutin melakukan aktivitas fisik.
Rutin menjaga kesehatan, mencuci tangan, dan juga menjaga berat badan ideal.
Dengan berat badan ideal, maka resiko untuk terserang penyakit degeneratif itu menjadi kurang.
Oke, baik. Terima kasih Mas Muri Kuswari atas waktunya bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini. Kalau